Duh, kerjaan siapa ini? Mak bisa marah nih. Aduh, gua nggak tahu dah, kagak ngerti.
Istri lo kali, Bang. Istri lu kali pada. Istri lu. Ya Allah. Gua bilangin mana? Gua bilangin mana?
Tapi jangan sampai bilangin hati-hati deh. Aduh. Udah, gua kasih tau, Mak. Bang. Aduh, gimana tuh? Bang, Gimana? Gas meledak, Mak. Terus.
Emak tenang, udah nggak ada apinya. Ya, gasnya udah nggak nyala lagi. Cuma
Dapurnya mak berantakan, Mak.
Ntar anak-anak udah pada akur, lu pada masih pada musuhan. Malu-maluin emak.
Namanya. Maafin sekali lagi ya, Bang Tohir ya. Emang susah, ah, kalau orang ngejar dunia aja. Kayak lo.
Dunia nggak dapat, akhirat jauh. Assalamualaikum. Salam. Salam. Awas cari masalah lagi sama keluarga gua lu ya. Jali, Jali. Udah yuk. Nah, ini dia nih. Yang gue cari-cari. Mami. Kemanain si Blacky? Astagfirullahaladzim. Bang, tunggu bang. Ini ada masalah apa?
Mak, ada masalah apa lagi sih nih?
Gua nggak tahu deh nih, Jali. Ayo Jali cerita.
Dikemanain tuh belekinnya si bapak?
Mana saya tahu, tanyain aja sama Blacky-nya.
Nah, betul, Mbak. Si Blackie siapa sih?
Kong ceritain, Kong.
Tar dulu. Om tahu gak itu yang warung? Tahu.
Warung tuh yang kosong yang di pertigaan.
Kan ada gemboknya tuh.
Nah, Om intip aja, siapa tuh ada Blacky di situ.
Maaf bener ya, Pak, ya.
Yang ini masih maafin.
Udah mata gua lu selepet.
Yang selepet di.
Ya tapi dia nyuruh nih.
Aduh, lu atuh.
Gak mungkin anak gue nyelepet.
Lu kali, Mang, nyalahin anak gua lu.
Lu yang tua, lu yang nyuruh.
Gue nyalain lu aja.
Polisi lu. Aduh.
Pak, Pak, Pak.
Jadi, Memet, buruan minta maaf.
Takut, Mami.
Mami.
Capek.
Yang jangan sampai duyang.
udah yang biarin aja udah biasa
Kok gak ada, Kong?
Tadi ada Met.
Nah, ada kan tadi?
iya ada ya ampun
Hilang.
Kalau pegel mah biasa.
Tensinya ini gue.
Udah tua dihukum begini.
Oh. Lu kan engkongnya Memet.
Bukannya lo ngajarin si Memet.
Malu gue tau gak sih.
Aku panjangin aja itu hukumannya.
Kayak orang kelaparan.
Tangan saya dulu, Bang.
Ribet banget sih, Bang, hidup lu.
Atu-atu tangan gua dulu.
perut tangan gua
Ini kan lubangnya satu.
Main nyamber aja.
Empok lu pada ke mana?
Ada baru pada selesai ngaji, A.
Kita pada mau makan.
Sebelum emak teriak.
Salah tuh mah bacanya salamun.
Salah apaan sih, Be?
Emak tuh bacanya salah tadi.
Di situ tuh kudunya ada ikhfa.
Sama belakang itu kudu dipanjangin.
Nah, mak kayak gitu mah ngerti.
Lah ngapain kagak dipakai sama emak?
Tadi emak bacanya bener.
Itu kan mati ketemu kop.
Persis, emak juga bacanya begitu.
Tadi mah nggak baca.
Ikhfanya tuh mah nggak baca tuh.
Udah tadi di depan.
Tabarok sejadah, tabarok sejadah.
Yang penting tapi udah yasinan.
Pan itu hadiah buat abah lu.
Lo harus terus baca dong.
Kan ini malam Jumat.
Udah tadi yasinan di kamar depan.
Udah ngaji ngaji.
Yaudah kalau gitu lu.
Mendingan ajarin mak ngaji.
mendingan lo ajarin ya bener
Diajarin dikit-dikit.
Ya elah tuh anak.
Bisanya protes aja.
Ini harus jadi perhatian buat lo ya.
Lu inget baik-baik nih.
Lu juga jadi orang jangan suka suudzon.
Jangan asal jeplak lo.
Suara motor lu tuh makin kenceng ya?
Knalpotnya asapnya ke mana-mana.
Ganggu tetangga.
Disambit orang lo.
Lu dengerin nih, Yan.

jangan lo aduin semuanya lo aduin
Ntar ujung-ujungnya gue yang disalahin sama.
Emak.
Terus aja, Bang.
Terus aja semua kesalahan dilimpahin ke gua.
Habis lagi teh gua tumpahin ke lu bentar lagi, bentar lagi.
Ya, lu semua dengerin gue.
Ya, sekarang kita nih masing-masing semuanya introspeksi diri.
Apa salah kita?
Ada apaannya? Ah.
Gak ada apa-apa ya.
Ora, iki mesti ono rahasia iki.
Rahasia apa?
Udah deh, Mbak, nggak usah ikut campur.
Urusan laki-laki kali, iya nggak bang?
Loh, kenapa aku tahu?
Ora ana apa-apa dah.
Terus, Uk, terus.
Terus lu sekarang.
Terus saya bang nyalain gua.
Kalau ngomong tuh dijaga tuh.
Aku akan jaga omongan.
Seperti aku jaga hati kamu.
Nih, cewek-cewek mendingan sekarang.
Buruan siapin makanan.
Ntar emak keluar belum ada apa-apa.
Wah, urusannya beda nih.
Ya, nih sekarang tebak.
Nah, kalau itu.
Sekarang Kong mau tanya nih sama Bang Memet.
Tangan Memet kejepit kaki engkong.
Nggak sengaja kejepit kali.
Monyet kakinya ada berapa?
Ngapa lu nanya sama gue?
Sekarang gua mau tanya.
Siapa di sini yang mau makan?
Siapa yang terakhir masak? Ini buktinya sampai bau gas begini. Enggak kok, udah kita matiin kok, Ma.
Apaan tuh? Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim.
Berantakan.
Ya Allah. Gua bilangin mana? Gua bilangin mana? Tapi jangan sampai bilang hati-hati. Aduh. Udah, gua kasih tau.
Mbak tenang, udah nggak ada apinya.
Ya, gasnya udah nggak nyala lagi.
Cuma dapurnya emak berantakan, Mak.
Tadi siapa tuh yang ngaku udah matiin?
Buktinya pengen meledak nih.
Tadi Rina duluan, Mak.
Tapi ini nih habis itu Muna, Muna tadi habis.
Lu.
Jadi emang abis Munah pakai udah dimatiin, Mak.
Terus dipakai karo Dina, karo Siti.
Tapi abis Dina mah ini yang make nih. Kenapa jadi Aduh. Siti berarti.
Udah.
Mantu gua cantik-cantik pada jago ya nunjuk-nunjuk aja.
Main salah-salahan terus salah paham gitu.
Sekarang ngaku siapa yang terakhir make?
Ini bukti.
Gas gue sampai meledak.
Ntar kalau sampai rumah ini yang meledak gimana?
Met, lu mampu gua lu. Waduh.
Met, mak lagi ngomong nyaut aja.
Petasan lu.
Ini pelajaran ya buat semuanya nih ya.
Siapa aja yang make kompor langsung matiin.
Ataupun kalau ngeliat tuh kompor nyala, matiin juga.
Jangan pada ngiri-ngirian.
Ya bukan yang ngiri-ngirian, Mak.
Minta maaf nyambut aja lo.
Ya udah, Mak, kita minta maaf.
kan yang lain udah pada minta maaf mak

Lima.
Keluarga.
mak jadi liat dulu
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila
mak jadi kayak gila